Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta membuka rekrutmen untuk kontak tracer atau pelacak kontak.
Dan data manager atau petugas data untuk membantu pelacakan kasus COVID-19 di Jakarta.
Pendaftaran ditutup pada Rabu malam pukul 12.
Pemerintah mencari 1.545 pelacak kontak dan 10 petugas data.
Untuk membantu melacak dan mendata orang-orang yang melakukan interaksi langsung dengan pasien positif.
Dan orang-orang yang sudah terinfeksi COVID-19.
Para petugas wajib memenuhi persyaratan umum seperti memiliki jiwa kepemimpinan.
Mampu berkomunikasi dengan baik dan berinisiatif.
Terdaftar sebagai peserta aktif JKN atau memiliki kartu BPJS.
Dan bersedia ditempatkan di puskesmas di 5 wilayah kota administrasi DKI Jakarta.
Sedangkan persyaratan khusus antara lainnya petugas data tingkat kabupaten atau kota.
Ini minimal berpendidikan S2 di bidang kesehatan.
Dan diutamakan memiliki STR atau surat tanda registrasi epidemiolog.
Sementara pelacak kontak tingkat puskesmas harus berpendidikan minimal D3 bidang kesehatan.
Dan bersedia untuk mengikuti pelatihan dari Satgas.
Mereka harus siap ditugaskan hingga akhir Desember.
Dan akan mendapatkan insentif Rp360.000 perharinya dengan 8 jam kerja.
Informasi dan hasil seleksi rekrutmen dapat diakses di kanal resmi Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.